Halo, selamat malam. Meski sudah lebih dari 3 bulan sejak Anies Baswedan dideklarasikan
Nama kandidat cawapres Koalisi Perubahan tak kunjung diumumkan.
Nasdem, Demokrat, PKS belum bersepakat mengenai nama pendamping Anies Baswedan.
Bahkan koalisi yang disebut jadi representasi perubahan dan antitesa kekuasaan hingga kini belum deklarasi.
Jadi bagaimana bisa disebut bubar jalan?
Berembus kabar petinggi salah satu partai koalisi melirik kemungkinan menjajaki koalisi lain.
Bukan tidak mungkin hal itu bisa terjadi bila koalisi perubahan mengalami kebuntuan.
Bersama saya Rifana Pratiwi akan membahasnya selama 1,5 jam ke depan dalam Political Show.
Maka dengan memohon ridho dari Allah Subhanahu wa taala.
Dengan memohon petunjuk darinya.
Dan dengan seluruh kerendahan hati.
Kami terima dan bersiap untuk menjawab tantangan.
Teka-teki calon pendamping Anies Baswedan untuk maju di Pilpres 2024 masih menjadi misteri.
Meski berkali-kali Nasdem, Demokrat, dan PKS.
Disebut intensif berkomunikasi dalam tim kecil.
Nyatanya, masing-masing partai koalisi yang tak kunjung deklarasi itu.
Masih tetap bertahan pada usulan kandidat cawapres dari kadernya masing-masing.
Kita ingin kalau koalisi ini mendapatkan restu dari Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Itu benar-benar bisa menghadirkan kemenangan.
Demokrat berharap ketua umumnya Agus Harimurti Yudhoyono menjadi cawapres Anies.
Sementara PKS masih bertahan pada usulannya.
Wakil Ketua Majelis Syuro PKS Ahmad Heriawan untuk mendampingi Anies Baswedan.
Menanggapi usulan dari Demokrat dan PKS.
Wakil Ketua Umum Nasdem Ahmad Ali menyatakan.
Sejak awal, Nasdem, Demokrat, dan PKS bersepakat untuk membentuk koalisi yang setara.
Dan tidak ada yang memaksakan kehendaknya dalam koalisi.
Kalau ada partai membuat syarat.
Harus menjadi cawapres.
Terkait usulan AHY sebagai kandidat cawapres Anies,
Menurut Ali, itu bukan harga mati.
Bahwa harus AHY yang mendampingi Anies.
Kalau ada penguncian seperti itu,
Maka koalisi tidak bisa berjalan.
Wacana deadlock koalisi perubahan itu pun.
Langsung ditanggapi Ketua Umum Demokrat Agus Harimurti Yudhoyono.
AHY tidak ingin ada pihak yang memaksakan usulannya.
Namun di sisi lain, AHY mengatakan.
Tidak boleh ada pihak yang menolak usulan nama cawapres.
Tanpa kejelasan apa alasannya.
Kalau seperti itu, maka juga bisa disebut memaksa.
Kami juga setuju bahwa tidak boleh dalam ikhtiar membangun koalisi.
Ada yang saling memaksakan kehendak.
Ada yang saling memaksakan.
Contoh memaksakan itu begini.
Apa pun ceritanya, saya nggak perlu tahu urusan atau alasannya, yang penting si A.
Saya nggak perlu tahu alasannya, yang penting jangan si A.
Kami sepakat untuk tidak seperti itu sebenarnya.
Jadi kami ingin ketemu pada konsensus.
Apa konsensus yang saya maksud tadi adalah?
Kalau koalisi ini mendapatkan restu dari Allah Subhanahu wa taala.
Itu benar-benar bisa menghadirkan kemenangan.
Sebuah poros alternatif.
Sebuah poros perubahan.
Yang bisa membawa aspirasi dan harapan masyarakat Indonesia.
Sementara, juru bicara PKS Ahmad Mabruri menyebut.
Koalisi perubahan hingga saat ini belum terbentuk.
Bila ada pihak yang menyebut.
Koalisi Perubahan akan bubar jalan.
Karena memang koalisi ini belum dideklarasikan.
PKS hingga saat ini masih tetap mengusahakan Ahmad Heriawan.
Untuk maju sebagai kandidat cawapres Anies Baswedan.
Namun, Mabruri mengakui kalau elektabilitas Aher kurang bagus.
Di tengah kebuntuan itu, Nasdem justru membuka opsi baru.
ketua dpp nasdem fni mas mabruri mengaku bahwa nasdem itu tidak bisa diperoleh kembali ke negara lainnya
Akrab disapa Gus Choi.
Mendorong semua usulan nama kandidat cawapres.
Untuk dibicarakan.
Menurut politikus berlatar belakang Nahdlatul Ulama itu,
Semua nama harus diterima selama bisa mendongkrak suara.
Seraya mengusulkan nama-nama kandidat.
Kandidat dari NU.
Gus Coy.
selama bisa mendongkrak suara di pilpres mendatang
selama bisa mendongkrak suara di pilpres mendatang
selama bisa mendongkrak suara di pilpres mendatang
Sekjen PBNU Saifullah Yusuf.
Putri Gus Dur Yeni Wahid, hingga Wakil Gubernur Jawa Tengah Taj Yasin Maimun.
Sebagai opsi kandidat cawapres Anies Baswedan.
Lantas, bagaimana kelanjutan nasib koalisi ini ke depan?
Jangan sampai cawapres tidak mencapai kesepakatan.
Koalisi Perubahan pun menjadi koalisi yang tidak pernah dideklarasikan.
Tim Liputan, CNN Indonesia.
Terima kasih Anda masih menyaksikan Political Show dan kita masuk ke segmen Electionpedia.
Sejumlah nama potensial sebagai calon wakil presiden Anies Baswedan.
Muncul di berbagai lembaga survei.
Sosok-sosok ini juga memiliki elektabilitas yang moncer.
Bagaimana para tokoh calon pendamping Anies di data statistik?
Sudah dihimpun oleh tim Litbang CNN Indonesia.
Saya tunjukkan dari beberapa lembaga survei.
Yang pertama adalah dari survei Carta Politika periode 8 sampai 16 Desember 2022.
Gres sekali hasil surveinya.
Ridwan Kamil menempati posisi teratas di survei cawapres dengan 21,4%.
Kemudian Sandiaga Uno 17,6%.
Agus Harimurti Yudhoyono di 10,3%.
Cukup tinggi di posisi ketiga ternyata Mas AHY.
Kemudian disusul oleh Erick Thohir 8,4%.
Kofifa Indar Parawansa, Gubernur Jawa Timur 6,1%.
Muhaymin Iskandar 4,4%.
Andika Perkasa 4,3%.
Puan Maharani 4,2%.
Basuki Cahayapurnama 3,3%.
Erlangga Hartarto, Ketua Umum Golkar 2,2%.
Susi Pujiastuti, mantan Menteri KKP, 1,5%.
Ini surveinya Carta Politika, Mas AHY di 10,7.
Kita lihat di survei berikutnya.
Dari lembaga apa kita lihat.
Poltracking Indonesia ini pada bulan November 21 sampai 27 November 2022.
Tampaknya ada sedikit perbedaan.
Di posisi pertama ada Menteri BUMN Erick Thohir 16,2%.
Kemudian Ridwan Kamil 15,1%.
Agus Harimurti Yudhoyono tetap di posisi ketiga.
Tapi di bulan November versinya Poltracking elektoral dari AHY 12%.
Kalau tadi di versi Carta Politika bulan Desember sekitar 10%.
Kemudian Sandiaga Uno 9,4%.
Kofifa Indar Parawansa 5,7%.
Tadi di surveinya Carta Politika.
Pada bulan Desember Kofifa Indar Parawansa di angka 6,1%.
Tidak begitu banyak ya perbedaannya.
Kemudian Muhaymin Iskandar 5,5.
Puan Maharani 4,1.
Mahfud MD 3%.
Andika Perkasa 2,7%.
Erlangga Hartarto 2,6%.
Tidak tahu atau tidak jawab alias undecided voters sekitar 23,5%.
Ini versinya Poltracking di bulan November.
Masih cukup besar undecided votersnya ataupun yang tidak jawab 23,5%.
Artinya nama-nama ini masih berpeluang untuk mendapatkan suara dari yang tidak tahu ataupun tidak jawab sebesar 23,5%.
Kita tidak melihat banyak perbedaan.
AHY 12% di bulan November, tapi di bulan Desember versinya Carta sekitar 10%.
Kofifa di bulan November ini 5,7% versinya Poltracking.
Sementara versinya Carta Politika di bulan Desember.
Kofifa Indar Parawansa di angka 6,1%.
Tidak banyak perubahan.
Kita lihat kalau disimulasikan bagaimana.
Karena sudah banyak sekarang lembaga survei yang mencoba untuk mensimulasikan pasangan-pasangan.
Karena memang mendekati kontestasi Pilpres 2024 tampaknya sudah mulai mengerucut.
Namanya tidak akan bergeser.
Sumbernya adalah Carta Politika periode 8 sampai 16 Desember.
Simulasi pertama kita lihat.
Ganjar Pranowo, Erlangga Hartarto 34,6%.
Menempati posisi tertinggi.
Kemudian yang kedua Anies Baswedan AHY 30,5%.
Prabowo Subianto Muhaymin Iskandar 22,7%.
Tidak tahu atau tidak jawab 12,2%.
Tetap menempati posisi pertama.
Ganjar Pranowo, Anies Baswedan, Ahmad Heriawan 29,9%.
Tidak banyak perbedaan ya.
Antara Anies berpasangan dengan AHY, Anies berpasangan dengan Aher.
Bedanya mungkin tidak sampai 1%.
Kalau kita lihat dari simulasi satu dan simulasi dua.
Prabowo Subianto Mohaimin Iskandar 22,3%.
Tidak tahu atau tidak jawab ada 14%.
Jadi ketika Anies dipasangkan dengan AHY jumlahnya 30.
Ketika Anies dipasangkan dengan Aher jumlahnya adalah 29.
Tidak begitu signifikan perbedaannya.
Baik dipasangkan dengan AHY ataupun dipasangkan dengan Aher.
Padahal cawapres itu menjadi salah satu kartu yang hidup pada kontestasi Pilpres 2024.
Karena tiga pasangan ini ataupun tiga tokoh baik Ganjar, kemudian Prabowo dan juga Anies.
Belum menembus angka elektoral yang safe ataupun angka stability rate yang safe.
Kita lihat simulasi berikutnya.
Simulasi pasangan capres dan juga cawapres.
Ini versinya Poltracking Indonesia.
Periode 21 sampai 27 November 2020.
Simulasi yang pertama masih Ganjar Pranowo, Erick Thohir 33,1%.
Kemudian Anies Baswedan, Agus Harimurti Yudhoyono 27,5%.
Prabowo Subianto Muhaymin Iskandar 25,5%.
Tidak tahu tidak jawab 13,9%.
Simulasi kedua kita lihat.
Ganjar Pranowo Sandiaga Uno 29,8%.
Anies Baswedan, Kofifa Indar Parawansa malah lebih tinggi 28,5%.
Kalau dibandingkan Anies dengan AHY.
Kemudian Prabowo Subianto Mohaimin Iskandar 26,3%.
Kita lihat itu tadi simulasi kedua.
Kalau dari simulasi satu dan simulasi kedua lebih unggul ketika Anies Baswedan dengan.
Kofifa Indar Parawansa dibandingkan Anies dengan AHY.
Tapi tetap pasangan Ganjar Pranowo dan Erick Thohir atau Ganjar Pranowo dengan Sandiaga Uno tetap berada di puncak survei.
Simulasi pasangan capres dan juga cawapres.
Simulasi ketiga atau simulasi terakhir kita lihat.
Ganjar Pranowo Erlangga Hartarto 27,7%.
Kemudian Prabowo Kofifa Indar Parawansa 26,6%.
Tidak tahu tidak jawab 20,6%.
Ini di simulasi ketiga lebih dinamis lagi.
Jaraknya sangat tipis-tipis sekali.
Kita tidak bisa mengetahui apakah memang di simulasi ketiga cawapres tidak begitu berpengaruh.
Pengaruh karena ternyata angkanya tidak begitu banyak perbedaan signifikannya.
Itu tadi simulasi pasangan capres dan juga cawapres pada kontestasi Pilpres 2024.
Serta elektabilitas cawapres ataupun calon wakil presiden di kontestasi pemilu 2024.
Dan apakah di antara nama AHY ataupun nama Khofifah Indar Parawansa itu yang akan menjadi rebutan tiket pendampingnya Anies Baswedan?
Karena tampaknya ada kengototan dari partai-partai calon pendukung dari Anies Baswedan.
Baik dari Nasdem dan juga Demokrat.
Koalisinya sampai belum dibentuk begitu ya, ataupun dideklarasikan bersama.
Apa yang membuat deadlock posisi cawapres di koalisi Anies Baswedan?
Kita akan bahas nanti bersama dengan para narasumber saya yang sudah hadir di studio pada malam hari ini.
Tapi kita harus jeda terlebih dahulu.
Jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di Political Show.
Terima kasih Anda masih menyaksikan Political Show.
Koalisi perubahan yang digagas Nasdem, Demokrat, dan PKS untuk mengusung Anies Baswedan sebagai capres 2024 masih tersandung urusan pendamping.
Pembahasan alot soal nama Cawapres Anies Baswedan membuat negosiasi Nasdem, Demokrat, dan PKS menemui jalan buntu.
Demokrat bersikukuh menyodorkan AHY.
Sementara Nasdem ingin nama cawapres ditentukan belakangan.
Malam ini kita akan membahasnya dengan narasumber yang hadir di studio.
Saya perkenalkan satu-satu, yang paling ujung ada Ketua Relawan Anies Baswedan, Pak Laude Bashir.
Selamat malam, Pak Laude.
Ada Ketua DPP Partai Nasdem Effendi Koiri.
Selamat malam, Gus Coy.
Selamat malam, Mbak. Assalamualaikum.
Waalaikumsalam, terima kasih sudah hadir.
Kemudian ada jurubicara Partai Demokrat Bang Irwan Veko.
Selamat malam Bang Irwan.
Selamat malam, Mbak Nana.
selamat malam anak
Dan teman saya sudah berkali-kali datang ke sini.
Terima kasih Direktur Eksekutif Parameter Politik Mas Adi Praitno.
Selamat malam, Mas Adi.
Agak panas kayaknya ya hari ini akan dipanaskan ya.
Oh, harus panas karena ini koalisinya udah ditunggu-tunggu.
Dan bergabung juga secara virtual Himpunan Mahasiswa Politik dari UIN Jakarta.
Selamat malam teman-teman dari UIN.
Terima kasih sudah bergabung.
Nanti teman-teman bisa bertanya, kemudian melontarkan kritik ataupun mengungkapkan pendapatnya ya.
Dalam forum ini karena memang sebagai bentuk partisipasi publik.
Political Show CNN Indonesia ingin mengajak teman-teman pemilih muda untuk berpartisipasi dalam pesta demokrasi.
Jadi apakah kalian percaya dengan apa yang diucapkan oleh narasumber di sini?
Nah, silakan nanti bisa dikritisi bersama-sama.
Terima kasih teman-teman.
Langsung saja saya ke Bang Irwan.
Bang Irwan, ini fresh langsung dari Pacitan. Kayaknya banyak nih pesan-pesannya.
Ketua Majelis Tinggi.
Persisnya umroh ke Pakistan ya.
Umroh ke Pacitan.
Oke, Bang Irwan, ini koalisi perubahan yang digagas Nasdem, Demokrat dan juga PKS sudah berbulan-bulan ini belum jadi-jadi.
Persoalan cawapres memang jadi ganjalan.
Oh, makasih. Selamat malam Mbak Nana.
Jadi kalau permasalahan koalisi ini kan disampaikan deadlock itu sebenarnya tidak.
Karena bukan jalan buntu yang dilakukan ini, Mbak Nana.
Tapi ini jalan terang.
Jalan kesejahteraan masyarakat.
Rakyat Indonesia untuk menuju perubahan dan perbaikan.
Jadi kalau dibilang koalisi ini kemudian mandek di cawapres itu sebenarnya tidak tepat.
Karena memang saat ini tim koalisi dari PKS, Demokrat, Nasdem ini memang sedang merumuskan.
Bukan hanya di kandidasi capres cawapres, tetapi tentang banyak hal.
Banyak hal yang kemudian nanti.
Menjadi jalan perjuangan kita untuk memenangkan suara rakyat.
Partai Demokrat tidak pernah memaksakan ya, cawapres siapa.
Tetapi bagi kami juga tidak boleh kemudian capres dan cawapres itu dipaksakan tidak boleh si A dan si B.
Jadi yang muncul sekarang dari kami itu bagaimana kemudian proses kandidasi capres cawapres ini.
Bisa kemudian membawa nanti koalisi perubahan dan perbaikan ini menjadi pemenang di pemilu 2024.
Oke, jadi tadi Anda katakan bahwa tidak ada paksaan dari Demokrat AHY harus cawapres.
Berlaku umum, kami tidak memaksakan.
Yang itu dulu, karena kan ketua umum Anda itu namanya Agus Harimurti Yudhoyono.
Itu tidak harus jadi cawapresnya Mas Anies Baswedan?
Ya, di saat sisi fair dan rasionalitasnya ya memunculkan bahwa.
Mas Agus tidak cukup untuk memenangkan ya bersama Anies Baswedan.
Tentu itu sisi rasionalitas koalisi yang harus kemudian diterima bersama.
Tetapi saat ini kita memang fokus pada bagaimana kemudian membangun komitmen antar parpol.
Yang nanti jatuhnya membawa koalisi perubahan perbaikan ini sampai pada tujuan.
Makanya kita bilang bahwa tiga prinsip terkait koalisi perubahan perbaikan ini.
Bukan hanya berhenti di proses kandidasi capres cawapres.
Karena nanti juga ada aktivitas kampanye, pemilu.
Ya, bagaimana kemudian pemenangan suara rakyat di pemilu.
Berarti AHY cawapres Anies bukan harga mati ya?
Ya begitupun tapi AHY juga tidak boleh kemudian.
Ada kemudian persepsi bahwa AHY tidak boleh jadi cawapres Pak Anies.
Karena rasional kita di berbagai survei yang muncul tren akhir ini faktanya memang AHY dipilih anak muda.
Kemudian pasangan Anies Ahy mampu mengungguli pasangan dari beberapa simulasi paslon-paslon lainnya.
Oke, tapi tadi dari hasil survei bedanya tidak begitu jauh.
Kalau misalnya Anies dipasangkan dengan AHY ataupun dipasangkan dengan Kofifa ataupun dipasangkan dengan Aher.
Itu lembaga survei bukan satu, ada beberapa lembaga survei yang tadi kita paparkan.
Ya, kita punya hitungannya.
Jadi sisi objektivitas kita melihat bahwa dari beberapa survei.
Yang memang selama ini cukup tepat dan objektif.
Menempatkan bahwa Mas AHY paling rasional dan paling memungkinkan untuk kemudian mengungguli pasangan yang lainnya pada pemilihan presiden di 2024.
Saya dengar informasi bahwa di Pacitan pada saat Pak Susilo Bambang Yudhoyono, Ketua Majelis Tinggi Partai Demokrat, mengumpulkan anggota fraksi.
Anggota DPP, pengurus DPP dan juga DPD seluruh Indonesia itu ada arahan khusus.
Di mana di situ disebutkan bahwa harus ada prinsip fairness ketika capresnya dari Nasdem.
Tidak boleh Nasdem yang menentukan cawapresnya, itu juga dari Partai Demokrat.
Itu betul apa tidak? Dan tetap Mas AHY, arahannya adalah Anies AHY di bulan Februari, benar nggak? Arahannya Pak SBY seperti itu?
Oh, Mbak Nana nggak ada di sana.
Makanya saya tanya, betul nggak informasi?
Di sana itu kita dikumpulkan itu agar kita semua solid dan.
Nggak ada arahan itu ya?
Optimis tidak ada orang itu.
Kita di sana semua disatukan dalam ini bahwa optimis koalisi ini makin menuju jalan terang.
Tidak pernah kita berpikir deadlock.
Karena kita yakin bahwa koalisi perubahan dan perbaikan ini adalah antitesa dari kondisi rejim dan masyarakat saat ini.
Banyak yang harus didiskusikan selain daripada sekedar kandidasi capres.
Oke, Bang Irwan boleh membantah nggak masalah karena saya dapat informasi dari tiga politisi Demokrat top position semua menjawab ataupun menjelaskan semua sama.
Gak apa-apa, gak perlu dibuka, gak masalah.
Saya udah dapat informasi, saya udah tanya.
saya juga benar benar
Kalau tadi tidak dijawab secara gamblang sebetulnya oleh Partai Demokrat bahwa AHY tidak harus harga mati, tapi juga jangan ditolak.
Berarti memang pada saat pembahasan koalisi antara Nasdem, Demokrat dan juga PKS, posisi cawapres itu masih belum ketemu ya titiknya?
Memang belum dibahas secara mendalam.
Baru pikiran-pikiran yang berkembang di luar, jadi belum fokus.
Kepada seseorang dari partai apa atau tidak berpartai itu belum ke situ.
Jadi istilah deadlock dalam judul ini perlu direvisi.
Belum ada deadlock.
Kata Pak SBY, semua ada solusi.
Tidak ada yang tidak ada solusi.
Itu ada dalam bukunya Pak SBY.
Ya, selalu ada pilihan.
Selalu ada pilihan ya.
Maksudnya berarti ada pilihan lain.
Selalu ada pilihan.
Dan pasti ada jalan.
Prinsip dari tiga partai yang sudah bersepakat untuk koalisi perubahan ini adalah menang.
Semua yang kita bicarakan hal-hal selain masalah substansi, problem-problem bangsa.
Juga wakil presiden yang.
Calon wakil presiden yang bisa mendongkrak.
Suara atau di mana Mas Anies sekarang dianggap lemah.
Oke, AHY bisa nggak melengkapi?
Jadi semuanya masih terbuka, semua bisa.
Kalau Mas Yusuf keliling terus bekerja keras, ini kan masih ada waktu.
Masih ada waktu.
Begitu juga dari PKS bisa, semuanya bisa.
Semuanya bisa, semuanya mungkin.
Jadi belum ada sekarang itu prioritas siapa siapa belum ada.
Semua masih terbuka.
Tapi dari tim kecil yang kita dapatkan informasinya itu sudah membahas sampai ke nama.
Dan itu yang membuat pusing di internal koalisi karena Demokrat bertahan dengan nama AHY.
Kemudian PKS ya ikut saja gitu loh.
Belum, belum, belum sampai, belum seotot-ototan itu nggak ada.
Semua masih terbuka. Semua masih terbuka.
Tapi prinsip dari tiga partai ini adalah ujungnya yang penting menang.
yang penting menang
Yang penting kalkulasi kemudian setelah didalami, diperdebatkan, dihitung, kalkulasi, kemudian itu siapa pun yang muncul itu menjadi ijtihad bersama.
Oke, tapi Wakil Ketua Umum Partai Nasdem Pak Ahmad Ali mengatakan kalau Demokrat terus memasakkan AHY sebagai cawapres, maka koalisi ini tidak akan berjalan.
Kalau, itu kan kalau.
Berarti kalau Demokrat memaksakan koalisinya nggak akan berjalan.
Begini, kesimpulannya juga bukan.
Bukan serta merta.
kalau demokrat memaksakan ahi koalisinya akan berjalan
Kalau yang lain juga memaksakan siapa siapa, semuanya juga akan menolak.
Oleh karena itu semua dibeber di meja, ayo kita bicarakan siapa dari sekian ini yang memungkinkan memang kita untuk memenangkan ya, untuk kemenangan.
Bisa mendongkrak suara Mas Anies. Selain itu juga adalah calon presidennya. Kita sepakat calon presiden Anies. Oke.
Menurut Anies, menurut Mas Anies, siapa? Siapa misalnya begitu. Itu juga tetap perlu didiskusikan. Pertimbangannya apa? Bla bla bla bla bla bla.
Kalau tidak ada titik temu, misalnya ini dalam bayangan saya, dalam titik temu, ujung semuanya ada pada Anies.
Oke, jadi Mas Anies yang akan memilih ya pada akhirnya siapa calon Pengantinnya. karena dia presiden, ya kan?
Sementara ya, tiga partai ini, tiga partai sudah sepakat untuk berkoalisi.
Dan ketika memutuskan kok ada yang sedikit tidak puas segala macam itu kan ya dalam sebuah proses wajar aja.
Tapi saya yakin kelegowoan, keikhlasan, kemudian setelah itu keyakinan bahwa yang dipilih Anies adalah pasangan.
Yang dianggap ideal dan bisa memenangkan dalam pertarungan.
Oke, Demokrat akan legowo kalau misalnya nanti Mas Anies pada akhirnya nggak akan memilih AHY.
Kan saya bilang semangat koalisi tiga partai ini kan sama-sama penting, sama-sama setara dan apa namanya, yang dikedepankan bagaimana bisa kemudian memenangkan suara rakyat.
Jadi tiba pada yang sisi rasional dan prosesnya fair, win-win.
Win-win itu artinya tidak mungkin dong ada satu partai, dua partai, kemudian rekan kita, sahabat kita, saudara kita, dia dirugikan.
Kemudian bagaimana apa yang kita dapatkan, apa yang kita berikan.
Mungkin juga kita tawarkan nih partai kami silakan.
Karena ini membicarakan mengenai bagaimana nasib bangsa ke depan.
Bagaimana merubah kondisi saat ini sesuai dengan semangat koalisi yang diinginkan Pak Anies juga.
Yaitu koalisi perubahan dan perbaikan.
Setelah menang siapa pun wapresnya kan juga banyak pilihan.
Di situ kan ada banyak jabatan, banyak posisi.
Pembagian kekuasaan nanti bisa dibagi. Oke, nanti sebentar sebentar saya putarkan dulu ini.
Itu tetap banyak pilihan.
Dalam politik jangan diputar-putar soal wapres, wapres, wapres.
Dalam posisi kekuasaan itu banyak.
Kita harus arahkan ke sana.
Jangan muter-muter di sini.
Ya, kita tunggu.
Sebentar, ini saya mau putarkan pernyataan dari Ketua Umum Partai Demokrat Mas Agus.
Harimurti Yudhoyono menanggapi soal pernyataan dari Waketum Nasdem Ahmad Ali bahwa kalau
Demokrat memaksakan AHY.
Sebagai cawapres, maka koalisi akan.
Bubar jalan atau tidak berjalan?
Kita dengarkan sama-sama.
Kami juga setuju.
Bahwa tidak boleh.
Dalam ikhtiar membangun koalisi.
Ada yang saling memaksakan.
Kehendak. Ada yang saling.
Contoh memaksakan tuh begini, pokoknya.
Apa pun ceritanya, saya nggak perlu tahu urusan.
Atau alasannya yang penting si A.
Saya nggak perlu tahu alasannya, yang penting.
Jangan si A.
Kami sepakat untuk tidak seperti itu.
Jadi kami ingin ketemu pada konsensus.
Apa konsensus yang saya maksud tadi adalah.
Mendapatkan restu dari Allah Subhanahu wa taala.
Itu benar-benar bisa.
Sebuah poros alternatif.
Sebuah poros perubahan.
Yang bisa membawa aspirasi.
Dan harapan masyarakat Indonesia.
Nasdem merasa tersindir nggak dengan pernyataan itu?
Jangan ada yang memaksakan kehendak.
Tidak ada yang memaksakan.
Semuanya ini masih wacana.
Semuanya masih terbuka.
Nggak boleh saling memaksakan.
Tapi prinsip yang harus dipegang.
Termasuk dari Mas Ahaye tadi itu adalah.
Nilai prinsip gerakan perubahan.
Nah itu kuncinya ada di situ.
Dan itu udah bulat.
Itu udah nggak ada masalah.
Untuk ke situ maka berarti harus.
Sebentar lagi dideklarasikan.
Bisa tidak buru-buru sekarang.
Bisa nanti sambil mematangkan masing masing diri.
Tapi semuanya tetap terbuka.

tapi semuanya tetap terbuka dan berubah ubah
Yang harus dipegang juga adalah.
Dalam koalisi ini bukan hanya berbicara wapres.
Ketika kita menang.
Posisi posisi yang lain.
Dan ngurus negara itu banyak.
Posisi juga banyak.
Jadi jangan hanya memikirkan.
Posisi wakil presiden. Nah.
Oleh karena itu kita harus longgar.
Dan wartawan juga termasuk Nana.
Jangan terlalu memaksa.
Mas Ahaye juga tidak begitu kok.
Itu saut-sautannya pimpinan.
Demokrat dengan pimpinan Nasdem.
Kalau misalnya tidak ada saut-sautan di publik.
Kita juga nggak akan bereaksi, Gus. Oke.
Ini bentuk high call.
Negosiasi saja atau pada akhirnya.
Nanti ya akan luluh.
Determinan daripada pembentuk.
Koalisi itu memang di sini.
Bukan hanya berhenti di kandidat.

Paralel dengan Ketum Ahai.
Karena memang itu amanah Rapimnas.
Untuk menjadikan AHY pemimpin.
Kalau amanah Rapimnas berarti harga mati dong.
Itu kan keputusan Rapimnas.
Rapimnas itu arahan.
Tapi dibawa pada tim koalisi.
Kita ingin menang.
Jadi trennya juga harus dilihat.
Bahwa memang tren Mas AHY.
Di Demokrat memang.
Mampu kemudian membawa Demokrat.
Masuk pada tiga besar itu di.
Dikonfirmasi oleh super survei.
Kemudian dipilih oleh anak muda.
Tadi pemilih anak muda.
Memilih Demokrat gitu. Jadi.
Hal ini tentu kita dorong.
Sebagai salah satu opsi.
Kalau kemudian dianggap itu sebagai.
Saya pikir itu bahasa yang berlebihan.
Dari tiga partai ini.
Akan memberikan opsi opsi pilihan kader terbaiknya.
Dan kami berharap.
Ya, pada proses nanti difinalisasi.
Kandidasi capres-cawapres dari koalisi perubahan ini.
Memang wajahnya itu koalisi perubahan.
Bukan koalisi yang kemudian di situ.
Justru sama dengan status quo yang sekarang.
Oke, Mas Adi, Anda melihatnya ini bagaimana?
Kalau tadi yang satu Gus Coy bilang bahwa.
Ya koalisinya dibentuk dulu capresnya.
Tapi cawapresnya belakangan.
Tidak ada yang memaksakan kehendak.
Tapi di sisi lain.
Ini ada keinginan dari Partai Demokrat.
Ya, politisi itu kan paling pandai.
Menyembunyikan perasaan yang sesungguhnya.
Meski terjadi gejolak dan dinamika di dalam.
Pasti tidak ditampilkan ke publik.
Kalau melihat statementnya AHY ini tentu sebagai bentuk penegasan.
Jadi tidak ada orang yang kemudian.
Bisa menolak ahy sebagai calonnya Anies kan begitu.
Tidak ada orang yang kemudian bisa mengatakan tidak kepada orang lain.
Sementara bagi Nasdem.
Harga mati yang bisa menentukan.
Pasangan Anies ya Anies Baswedan dan bukan yang lain.
Itulah yang saya sebut tadi.
Ada umbang kanan dan umbang kiri yang tidak ketemu.
Nah, yang kedua yang ingin saya katakan adalah.
Kalau melihat iman politiknya.
Mestinya ketiga partai ini sangat mudah untuk deklarasi.
PKS, Demokrat dan Nasdem.
Ini kan semangatnya sama.
Satu, ingin melawan dominasi kekuatan politik Jokowi dan PDIP.
Itu tidak bisa dibantah.
Yang kedua, tinggal bersepakat soal.
Bagaimana persepsi yang disampaikan kepada publik.
Soal poros perubahan itu.
Kalau Nasdem mengatakan perubahan itu.
Tidak harus menghilangkan.
Apa yang sudah dilakukan oleh Jokowi selama dua periode.
Tapi tidak bagi Demokrat seperti itu.
Jadi Jokowi itu gagal total ini.
Infrastruktur itu ugal ugalan banyak mangkrak.
IKN itu adalah proyek yang tidak visioner dan seterusnya.
Di sini saja sudah tidak ada titik temu.
Dalam konteks itu bagi saya.
Ketika ada ribut ribut persoalan pencapresan.
Maka dua hal yang mesti dibedah.
Persoalan teknis dan subtantif.
Teknis ini adalah soal cawapres siapa yang bisa mendampingi Anies.
Tentu Demokrat tidak mau seperti 2019 yang lalu.
Kasih dukungan kepada Prabowo Subianto.
ditinggal di tengah jalan
Tapi setelah itu ditinggalkan.
Prabowo bergandengan dengan Sandiaga Uno.
Bang Laude mungkin jadi relawannya Prabowo saat itu.
Melihat dari dekat bagaimana Demokrat ditinggalkan.
Inilah yang sepertinya tidak mau.
Kenapa Demokrat dan PKS deklarasi secara bersama?
Hanya Anies Baswedan yang diusung.
Tanpa ada wakil presiden yang ditetapkan secara definitif.
Pada level subtansi saya kira.
Ini tahun politik, Nana.
Mestinya ketika partai ini memang ambil tonggak perubahan.
Perlawanan terhadap kekuasaan politik saat ini.
Jadi Anies itu adalah capres yang.
Kalau menang jadi presiden, dia tidak melanjutkan IKN.
Negara kita sedang luluh lantah pada soal ekonomi.
Infrastruktur ini banyak mangkrak.
Mestinya dialokasikan pada bantuan sosial.
Di tengah kemiskinan, di tengah pengangguran dan semacamnya.
Yang ketiga misalnya hal hal yang lain.
Soal supremasi hukum, soal misalnya indeks.
Demokrasi kita yang rada rada kurang ya.
Dan berturun selama kurang lebih 5 sampai 10 tahun belakangan ini.
Kan itu yang sebenarnya diinginkan oleh publik.
Kalau narasinya datar-datar saja.
Melanjutkan Jokowi hanya sedikit saja yang dirombak.
Tentu penonton yang melihat dari jarak jauh.
Ini kecewa betul.
Jadi persoalannya setelah nama cawapres yang belum ketemu titiknya.
Di tengah, yang kedua adalah narasinya ya.
Karena yang satu ingin melanjutkan kepemimpinannya Pak Jokowi.
Yang satu ingin perubahan.
Oke, saya akan tunjukkan siapa yang ingin perubahan betul-betul.
Ini tampaknya ada pernyataan dari jubir Partai Demokrat.
Rekannya Bang Irwan juga yang sudah jelas-jelas mengatakan seperti ini.
Kita dengarkan sama-sama.
Anggota dewan yang jomblo ini.
Kami berpandangan bahwa deklarasi koalisi perubahan.
Pada saatnya nanti akan menjadi game changer.
Karenanya figur cawapres pendamping Mas Anies.
Memiliki modal elektabilitas yang memadai juga mesti representasi aspirasi perubahan.
Figur yang konsisten menyuarakan aspirasi perubahan.
Antitesa penguasa bukan merupakan bagian dari atau beririsan dengan penguasa sekarang.
Ini Deputi Bapilu Partai Demokrat Kamhar Lakumani.
Gus Coy, ini ada perbedaan narasi tampaknya.
Perbedaan pandangan bahwa Nasdem ingin melanjutkan kepemimpinannya Pak Jokowi.
Tapi di satu sisi Demokrat narasinya ingin memang perubahan aspirasinya.
Kan berbeda berarti.
Nasdem kan juga Konsepnya yang dibawa.
Coba di tagline-nya Nasdem sejak lahir itu ingin perubahan.
Oke, berarti ingin perubahan kepemimpinan Pak Jokowi.
Ingin perubahan juga, tetapi.
Di dalam perubahan itu orang harus mengetahui tentang sejarah pemerintahan sebelumnya.
Dari periode ke periode dan termasuk yang digantikan.
Tidak mungkin dong yang sudah baik.
Kita habisi atau kita mangkrakkan atau kita buang, kan tidak mungkin.
Itu kan juga tidak jujur kepada bangsa.
Jadi negara ini punya tradisi.
Punya tradisi bahwa istilah Jawanya itu mendem jeru.
Jadi di satu sisi ada kontinuitas.
Tapi di sisi lain harus ada perubahan.
Itu mutlak harus ada.
Kalau enggak, ya namanya status quo.
Padahal negara ini, negara bangsa kita ini.
Dari tahun ke tahun, dari periode ke periode.
Selain ada hal-hal yang baik itu kita pertahankan.
Tapi juga pastilah ada hal-hal yang kurang.
Yang kacau atau yang tidak sukses.
Itu kita lakukan perubahan, kita lakukan perbaikan.
Nah, narasi seperti itu wajar aja.
Itu wajar. Tapi pada ujungnya.
Siapa pun yang pikirannya agak radikal.
Pada ujungnya, pada saat kita mengeterapkan pikiran itu.
Itu pasti ada penyesuaian penyesuaian.
Jadi kearifan, kebijakan itu tetap ada.
Pada setiap pemimpin.
Jadi intinya Nasdem pengennya change and continuity.
Perubahan dan keberlanjutan.
Tapi kalau dari Demokrat pengennya betul-betul perubahan.
Perubahan dan perbaikan.
Sama, sebetulnya substansinya sama.
Yang baik dilanjutkan.
Nah, itu sama.
Oh, berarti ada yang bisa baik ya?
Kalau rusaknya banyak ya rusak.
Ya, ini mungkin narasinya.
Saya bisa bantu ini untuk menjelaskan supaya tiga partai ada.
Ada angka angka statistik sebenarnya kalau mau gampang.
Anies itu saya kira elektabilitasnya sangat bagus kalau berpasangan dengan AHY.
Dibandingkan dengan pasangan pasangan lain.
Dengan Aher Anies agak sedikit jeblok.
Dengan Hovifah jelok.
Dengan Andika jeblok.
Anies itu dengan ahy paling mungkin kalau melihat angka angka statistik.
Jadi kalau tujuan ketiga koalisi itu menang, sebenarnya Anies jawabannya.
Ketimbang capek-capek misalnya Hovifah.
Kemudian ataupun dengan yang lain.
Ahy maksud saya berpasangan dengan Anies.
Ketimbang capek-capek melirik Hovifa, Andika Perkasa.
Dan tidak terlampau mewakili kubu oposisi.
Kalau Anies AHY, replika wajah oposisinya sangat kuat.
Pada level elektabilitasnya juga kuat.
Jadi jangan rumit-rumit, jangan-jangan ada syaiun-syaiun lain.
Yang tak selesai.
Apa itu sahur lain?
Itu Gus Coy yang bisa menjawab.
Sama Bang Laude itu paham betul saya.
Nasdem itu setengah, setengah oposisi, setengah koalisi gitu ya. Mungkin.
Saya mau ke Bang Laude. Bang Laude ini melihat.
Kengototan dua partai ini ya.
Demokrat dan juga Nasdem.
Kalau PKS kita belum tahu, tapi kayaknya PKS ikut-ikut aja.
Apalagi udah ketemu antara Pak SBY dengan Salim Segaf Al Jufri.
Ketua Majelis Syuro.
Bang Laude, khawatir nggak relawan bahwa
Kalau terus begini, ini ujung-ujungnya kayak koalisinya nggak jadi nih.
Kami tahu diri lah kan gitu.
Teman-teman yang punya kewenangan tentang wakil, tentang pasangan.
Tentang postur koalisi dan turunannya.
Itu kewenangan partai.
Ya, kami hanyalah bagaimana bekerja.
Ya, untuk karena kami relawannya Mas Anies.
Fokus ya bagaimana meningkatkan popularitas elektabilitas Mas Anies.
Mudah mudahan kerja kerja kami ini kemudian berkontribusi terhadap teman teman partai.

Bahwa kemudian hari ini pilpres berbarengan dengan pileg.
Ya tentu kita juga kemudian arahannya ya tetap juga akan sangat mendukung.
Pada partai-partai yang mendukung Mas Anies.
Prinsip kami adalah apa pun makanannya, minumannya teh manis.
Siapa pun wakilnya, yang penting Anies presidennya.
Oke, tapi kalau misalnya minumannya adalah Anies.
Tapi kan ini kalau koalisi nggak terbentuk Aniesnya nggak bisa maju.
Ini kan begini, kita sadarlah waktu masih sangat panjang.
Kalau kita belajar dari pemilu pemilu Indonesia sebelumnya ya.
Penentuan pilpres itu pasangan itu 1-2 hari menjelang pendaftaran pemilu.
Ini harus kita syukuri. Ya, hari ini nama Anies Rashid Baswedan pun selain Anies sudah bermunculan.
paling tidak ini memberi pelajaran pada kita semua masyarakat indonesia bagaimana kemudian ya kita memilih calon pemilu yang lebih baik untuk kita
bagaimana kemudian ya kita memilih calon pemilu yang lebih baik untuk kita memilih calon pemilu yang lebih baik untuk kita
kita memilih calon pemilu yang lebih baik untuk kita
Pada pertimbangan-pertimbangan yang rasional, objektif.
Kita melihat bagaimana kompetensinya, kita melihat bagaimana rekam jejaknya.
Ya, ini adalah semangat kami partai, kami relawan. Kami bekerja masuk dari rumah ke rumah, menemui, mencari simpatisan adalah untuk kerja-kerja.
Tapi kalau semakin lama partai-partai ini tidak berkoalisi ataupun tidak mengumumkan deklarasi, apakah ini tidak merugikan bagi Mas Anies?
tidak ada keraguan sedikitpun kepada kami para relawan di mana kita bisa menemukan kesempatan yang lebih baik untuk kita
tidak ada keraguan sedikitpun kepada kami para relawan di mana kita bisa menemukan kesempatan yang lebih baik untuk kita
Ini teman-teman partai, para partai akan pasti menemukan jalan terbaik dan pilihan terbaik.
Oke, optimis.
Sekali ya relawannya Mas Anies ini optimis sekali Mas Adi.
Relawan ini top.
Nanti kita akan bahas lebih dalam lagi.
Nanti akan ada relawan cawapres buat Anies loh.
Karena Demokrat nggak nyaman kalau hanya disebut Anies nih harga mati, tapi cawapresnya nggak ada harga mati.
Oke, nanti kita akan bahas lebih dalam soal usulannya Gus Coy. Ada nama lain selain AHY yang bermu.
Yang mungkin bisa.
Pasangan dengan Anies Baswedan, tapi kita harus jeda terlebih dahulu.
Jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di Political Show.
Terima kasih Anda masih bersama kami di Political Show.
Dan kita akan melanjutkan dialog kita dengan para narasumber.
Di tengah kebuntuan.
Meskipun Anda nggak mengakui bahwa ada kebuntuan soal penentuan nama cawapres.
Tapi tiba-tiba Anda muncul dengan ide alternatif cawapresnya Mas Anies Baswedan.
Itu Gubernur Jawa Timur Kofifa Indar Parawansa.
kenapa anda mengusulkan itu
Jadi sebelum ada keputusan, semua boleh berwacana.
Semua boleh menggagas siapa.
Ujungnya nanti ada surveinya.
Karena itu gagasan seperti itu harus dihormati, dihargai.
Dan saya kira PKS, Demokrat juga menghormati, menghargai.
Gagasan, itu wacana, itu nggak ada masalah.
Nasdem menghormati gagasan, menghormati wacana, menghormati berbagai alternatif.
Begitu juga Demokrat, PKS.
Jadi selama janur kuning belum melengkung.
Menurut Nasdem sah sah saja ketika.
Nanti akan dipilih yang terbaik.
Dan ketiga partai ini juga menghormati, menghargai.
Hasil hasil survei yang.
Dari lembaga lembaga yang kredibel.
Kita percaya.
Gus Coy, kabarnya memang sejak lama.
Nasdem sudah mengincar Gubernur Jawa Timur Kofifa Indar Parawansa.
Untuk mendampingi Mas Anies.
Jadi ada dua nama.
Pilihan alternatifnya adalah Kofifa.
Ataupun Andika Perkasa.
Yang perlu saya tanya ke Anda adalah.
Apa sih sebetulnya keunggulan Bu Kofifa dibandingin Mas Ahaye?
Masing-masing punya keistimewaan.
Jangan melihat kelemahannya.
Kan dua-duanya adalah tokoh-tokoh yang kuat di Jawa Timur.
Menurut Nasdem, menurut Anda apa keunggulan Kofifa dibanding
Argumen ini sebetulnya perlu dan tidak kita sampaikan.
Karena publik sudah tahu.
Kofifa punya pengalaman menteri.
Punya pengalaman memimpin.
Jadi gubernur Jawa Timur.
Pengalaman DPR orang sudah tahu.
Dia unsur perempuan mungkin perlu ada keterwakilan.
Mungkin ada figur.
Yang dibutuhkan oleh pemilih ini perempuan.
Jadi itu wacana semua.
Tapi publik sudah tahu kelebihan masing masing.
Mas Ahaye punya kelebihan muda, ganteng, cerdas.
Pendidikan Amerika, tentara.
Cucunya Pak Sarwo Edi.
Punya sejarah yang luar biasa.
Darah biru lah ya.
Putranya Pak SBY.
Jadi masing-masing ada kelebihan dan.
Berarti memang betul bahwa sejak lama.
Nasdem mengincar Kofifa Indar Parawansa.
untuk bisa mendapati pahannya
Itu bagian dari bahan.
Bagian dari alternatif yang bisa dibicarakan bersama.
Karena Jawa Timur kita tahu adalah battleground.
2024 menurut Nasdem siapa yang lebih bisa mendampingi Mas Anies?
Selain itu juga ada pikiran seperti itu.
Ada Khofifah karena juga ketua umum Muslimat.
Sekarang ini menurut survei kan Jawa Timur yang.
Ya, sama Jawa Tengah begitu.
Siapa tahu kan gitu.
Juga ada keturunan Jawa Timur.
Dan ada keturunan Jawa Tengah.
Kalau dari aspek itu ya.
Bisa aja, bisa aja.
Jadi ini semuanya adalah.
Pilihan-pilihan yang harus kita beberkan.
Menurut Nasdem, para penentu termasuk calon wakil.
Yang layak untuk menjadi.
Dari pengalaman menurut Nasdem.
Kofifa lebih berpengalaman.
Kalau tadi saya mengutip apa yang Anda sampaikan.
Memang itu fakta.
Tidak harus saya sampaikan pun publik sudah tahu.
Dalam pengalaman pemerintah. Oke, itu.
Itu fakta Bang Irwan bahwa.
Kofifa Indar Parawansa, Gubernur Jawa Timur.
Lebih punya banyak pengalaman.
Dibandingkan ketua umum Anda, Mas AHY.
Pengalaman apa dulu?
Pengalaman tadi menjadi menteri.
Apa itu semua pernah jadi menteri atau?
Harus pernah menjabat di pemerintahan dulu.
Pengalaman itu harus dilihat maknai bahwa.
Pengalaman dalam leadership itu.
Semua punya rekam jejak.
Seperti yang disampaikan Gus Coy tadi.
Ingat pengalaman terbaru.
Mas Ahaye bagaimana menyelamatkan
Partai Demokrat dari begal demokrasi.
Faktanya dalam satu dua malam.
Satu partai bisa saja kemudian.
Beralih kepemimpinannya.
Kalau kemudian leadership, pengalaman memimpin.
Dan semua juga tahu.
Kalau Mas Ahaye itu.
Jadi hanya satu pengalaman itu saja yang dijadikan ukuran?
Oh, pengalaman sangat banyak, Mbak Nana.
Tapi saya tidak mau masuk dalam.
Apa namanya, perdebatan situ.
Paling pertama mendukung.
Pasca Nasdem mendeklarasikan.
Adalah Partai Demokrat dan kami sangat menghormati.
Juga putusan Nasdem waktu itu.
Kepada Pak Anies.
Dan itu yang kami pegang juga dalam.
Tapi Demokrat tidak masalah ya.
Usulannya Gus Coy tadi, usulannya Nasdem bahwa.
Ada sosok Kofifa Indar Parawansa.
Yang bisa jadi alternatif cawapresnya Mas Anies?
Kan rule-nya kami, saya sudah sampaikan.
Nggak masalah kan? Bahwa.
Tidak boleh ya ada.
Kemudian anggota koalisi yang.
Cawapres si A dan si B.
Tidak boleh ada yang kemudian.
Si A dan si B tidak boleh.
Jadi ini benar-benar nanti.
Dibuat secara fair dan.
Sehingga ditemukan pasangan.
Kemudian membawa pada.
Rakyat pada perubahan dan perbaikan.
Tapi kan pertanyaan saya tadi.
Menyambung apa yang disampaikan oleh Gus Coy, selama
Janur kuning belum melengkung, boleh dong calon.
Pengantinnya itu pasangannya Mas Anies.
Ada beberapa nama termasuk.
Indar Parawansa itu Demokrat gak ada masalah kan?
Kita tidak ada mempermasalahkan tuh.
Ya kan? Kemudian.
Semuanya tapi yang membahas ini.
Bukan kita-kita di sini, ada tim koalisi.
Secara hitungan memperhatikan.
Juga apa namanya?
Likability dan lain-lain bukan.
Like and dislike ya, tetapi benar-benar.
Dan cawapresnya nanti ini.
Kita kemudian cepat-cepat deklarasi.
Ujung-ujungnya dikalahkan.
Jadi Anda merasa ada yang dislike dengan
Sosok ketua umum Anda menjadi cawapresnya Mas Anies.
Tadi Anda mengatakan like and dislike.
Bukan kita menyatakan gitu kemudian lantas.
Ada yang dislike, tapi ini rule-nya.
Setara, sesama penting dan.
Karena sama-sama penting dan saling melengkapi. Saling melengkapinya itu loh.
Ya. Oke, Bang Laude ya.
Ini sebagai relawan.
Yang bekerja katanya kan untuk.
Menaikkan elektoralnya Mas Anies. Menurut Anda
Apalagi Jawa Tengah dan Jawa Timur.
Kalau Jawa Tengah sudah agak berat kayaknya ya, Gus ya.
Tapi mungkin masih bisa lagi dicoba. Tapi Jawa Timur.
Adalah battle ground di Pilpres 2024.
Menurut relawan mana lebih cocok? Karena
Nasdem sudah menyebut nama Kofifah, Demokrat sudah menyebut.
Sama AHY, mana lebih cocok?
Apa pun yang diputuskan oleh koalisi.
Partai, ya bagi kami.
Itu yang terbaik, itu yang cocok.
Kami kerja saja. Bagaimana
Ujungnya menang. Jadi relawan tidak akan memberikan
Masukan kepada Mas Anies Baswedan.
Sosok pendampingnya yang seperti apa yang bisa
Mendampingi Mas Anies dan memenangkan Mas Anies.
Jadi relawan Samina Watona aja.
Kita tahu diri lah Mbak, siapa kami relawan.
Ini kan gitu. Mbak juga kalau dia.
Kalaupun Mbak juga ditanya oleh.
Hal-hal yang bukan kewenangan dan kompetensinya.
Kan baiknya jujur bahwa itu.
Bukan kewenangan dan saya tidak punya.
Kompetensi di bidang itu. Tapi suara dari bawah.
Dari relawan bawah masa nggak ada suaranya siapa?
Kami mendukung Mas Anies.
Kan gitu ya. Apa tidak cukup?
Bahwa kami adalah relawannya Mas Anies.
Oke, jadi relawan akan ikut saja.
Pendampingnya Mas Anies. Kami yakini. Meskipun relawan.
Mungkin punya pikiran lain. Ya, kami.
Yakini bahwa partai saja.
Sudah mendukung Mas Anies, kesyukuran.
Kami itu sudah sangat besar.
Ya, sehingga turunannya kemudian.
Memutuskan siapa wakilnya.
Kami sudah bersyukur dan itu adalah sudah.
Pilihan yang terbaik. Kami ikuti saja.
Oke, ini patuh banget relawannya.
Ini ya, mungkin karena belum menang kontestasi.
Setelah menang kontestasi mungkin berbeda.
Ya padahal Bang Laude itu berpengalaman.
Di tiga relawan yang berbeda beda.
Kemudian relawannya Prabowo dan sekarang.
Harus bisik-bisik siapa cawapresnya.
Saya ingin komentar dua hal.
Oke, ini saya mau tanya Mas Adi sebentar.
Untuk battle ground ya di Jawa Timur Pilpres 2024.

Bisa melengkapi Anies Baswedan dan.
Memenangkan Anies Baswedan di Jawa Timur?
Kan pemilihan posisi cawapres kan salah.
Satunya itu mendongkrak elektabilitas.
Anies secara umum, jawabannya AHY.
Kalau melihat angka angka statistik. Karena
Kalau Anies AHY dia bisa kuat.
Kalau lawannya itu.
Bukan Ganjar sama.
Melawan Anies kan kira kira begitu.
Elektabilitasnya agak sedikit kurang nendang.
Tapi dari segi teritori kalau.
Anies dilihat secara utuh memang.
Salah satu kekuatan.
Hovifah ada di situ mewakili.
Jawa Timur, kemudian.
Ibu-ibu muslimat NU, fatayat gitu.
Itu sisi lebih yang sepertinya.
Sedang dihitung betul oleh teman teman.
Nasdem sehingga memunculkan nama Hovifah.
Jadi basis teritori itu yang.
Mulai menguat di berbagai tempat ya. Selain Jawa Timur.
Dan Jawa Tengah. Kayaknya itu yang diincar.
Betul ya, ada irisan NU nya.
Kemudian secara teori teori dianggap.
Menguntungkan Anies kalau dipasangkan dalam.
Pemilu 2024. Tapi.
Bukan hanya Jawa Timur dan Jawa Tengah.
Tahun Rifana ngadain survei.
Secara statistik selain yang ditampilkan.
Oleh teman teman Carta dan Poltracking.
Dianggap replika dari tubuh oposisi.
Jadi kalau melihat Anies dan AHY ini oposisi.
Banget gitu ya. Tapi kalau melihat.
Anies sama Mbak Hovifah ini.
Separuh oposisi, separuh koalisi.
Andika itu nggak ketemu itu.
Jadi nggak bisa pakai nama koalisi perubahan ya?
Jadi nggak sure koalisi perubahannya.
Jadi orang yang selama ini mengeras.
Ingin ke Nasdem dukung Anies sama Bang Laude.
Dan lain lain, ini bisa menjadi swing dia.
Iman politiknya bisa ke tengah dan dia nggak.
Menentukan pilihan politik mana pun.
Itulah yang saya tadi sebut. Kalau boleh saya.
Bantu ini supaya tidak deadlock.
Ah, ini AHY selesai. Cuman yang saya tidak
Paham apa yang kemudian membuat Nasdem.
Anies sampai sekarang misalnya.
Belum memutuskan AHY sebagai.
Wakil Anies untuk dideklarasikan.
Secara terbuka. Ataukah ada faktor
Lain karena persoalan cawapres.
Bukan hanya soal elektabilitas, bukan hanya.
Teritori, mungkin juga soal isi tas.
Gitu ya. Karena kan biaya pemilu.
Kita ini kan mahal betul. Ini kan.
Soal logistik di tengah keserentakan.
Karena pasti bercerita ini.
Relawan dan partai politik, apa yang
Diberikan AHY kalau jadi wakilnya.
Anies Baswedan, terutama untuk
Dan memanaskan mesin mesin politik.
Tiga partai ini kan gak gampang.
Logistik pemenangan itu juga menjadi pertimbangan.
Menurut Mas Adi ya, kenapa kemudian.
Nasdem dan juga Anies tidak kunjung.
Mau setuju dengan proposalnya Demokrat?
Kan pemilu serentak, nggak mungkin.
Capres dan cawapresnya du'afa semua.
Jadi harus ada yang the have.
Dan harus ada oligarkinya juga kan tidak ada yang salah.
Oke, jadi logistik pemenangan itu.
Menjadi salah satu faktor pertimbangan?
Menentukan siapa pendampingnya Anies Baswedan?
Ya, itu salah satu.
Oke. AHY nggak cukup punya logistik ya?
Kalau menurut Nasdem? Oh, punya besar.
Punya banyak. Tahun.
Berkuasa. Kami yakin.
Siap untuk segala macam sudah.
Jadi siap segalanya. Kalau menurut
Nasdem dari Kofifa dan juga AHY.
Lebih mana yang punya logistik untuk
Bisa membiayai pemenangan.
Kalau sudah siap bertarung ya harus punya.
Jadi menurut Nasdem.
Dua-duanya punya ya.
Wakil presidennya Mas Aher.
Ya punya juga.
Oke, itu yang bilang Pak Gus Coy ya.
Jadi ketua umum Anda siap ya kalau misalnya.
Nanti menanggung biaya logistik pemenangan karena yang menjadi pertimbangan.
Yang kami dengar kabar-kabarnya, info-infonya.
Memang logistik pemenangan itu.
Yang agak berat. Kenapa?
Kemudian Nasdem dan juga PKS.
Untuk segera memilih ketua umum Anda.
Mbak Nana, kami nih Demokrat.
Ini kan bukan.
Abal-abal loh, kami ini punya sejarah.
Dan masa lalu yang membanggakan.
Maksudnya apa 10 tahun berkuasa ruling party? 2004.
Didukung tiga partai kecil.
Tetapi kami bisa menang.
Kemudian di dua ribu.
Juga menang telak.
Nah, kalau bicara kesiapan.
Partai Demokrat ingin menang karena kita.
Apa yang dirasakan kondisi saat ini.
Gitu loh. Banyak hal-hal yang
Jadi siap menanggung logistik pemenangan nggak?
Kalau besok setuju nih koalisi.
Udah meluncur kita.
Dan kita siap menang.
Mungkin ada pengalaman partai partai sebelumnya.
Yang tidak selesai soal logistik pemenangannya.
Jadi ada kekhawatiran itu.
Kita nggak ada urusan itu, yang jelas kawan-kawan.
Sudah punya rekam jejak bagaimana.
Berkoalisi dengan Demokrat.
Siap menang, ya, siap semuanya.
Itu ada trisulam, Mbak Nana.
Elektabilitas itu sangat penting.
Kemudian kita tidak bisa sendiri karena.
Kita udah siap lahir batin.
Untuk menghadapi Pilpres 2024 ini.
Oke, udah siap lahir batin itu.
Betul, ini habis umroh ke Pacitan begini.
Saya ingin tanya ya, kalau misalnya ini.
Biasanya kan kalau misalnya sedang negosiasi.
Melirik yang lain-lain nih, kami dengar kabarnya.
Nasdem melirik juga partai lain.
Untuk bisa menjadi alternatif kalau.
Demokrat terus menerus memaksa AHY.
Sebagai cawapres. Kabarnya Golkar.
Dan juga PKB dijajaki.
Saya jadi batuk ini.
Sepakat, gak ada.
Masalah sudah bulat.
Jadi nggak ada melirik partai lain?
Kalau ada partai lain mau masuk.
Alhamdulillah dan kita.
Karpet merah untuk partai.
Apa pun masuk bergabung dengan kami.
Bertiga ini. Oke, jadi benar-benar nggak ada.
Melirik ya, karena yang kami dengar sebelum
Pak Surya Paloh berangkat ke Eropa.
Pak. Ada pertemuan dengan ketua umum Partai Golkar loh.
Untuk menawari bergabung loh.
Kita itu boleh melirik.
Kita kalau ada partai lain masuk kan alhamdulillah.
Makin kuat, makin banyak.
Bagus. Menang. Termasuk menawari.
Posisi cawapres kepada partai yang akan bergabung?
Itu ketika dia masuk.
Ya dibahas bareng lagi, bukan hanya.
Bertiga berarti berempat kan begitu.
Kemudian kalau misal-misal.
Nggak ada. Itu kalau sudah.
Sepakat ya sepakat. Berarti benar ya.
Menggait partai lain untuk bergabung?
Kita semua terbuka.
Bahkan kalau perlu kita umumkan.
Wahai partai-partai lain.
Yang masih ragu di tempat-tempat lain ya kan.
Kami menerima kehadiran.
Dengan karpet merah.
Karpet putih, pokoknya semuanya di.
Oke, itu udah disebut. Demokrat tahu bahwa.
Nasdem menjajaki koalisi.
Partai lain kalau misalnya ada alternatif.
Dan kabarnya juga Demokrat menjajaki.
Berkoalisi dengan partai lain.
Salah satunya dengan Gerindra. Oh, enggak.
Kalau nggak fokus itu susah untuk.
Menang. Nah, kami fokus dan.
Komunikasi sangat lancar.
Agar koalisi ini segera tuntas.
Dan kemudian menyelesaikan pendiskusi yang lain.
Ya, terkait bagaimana.
Penanganan ekonomi, politik.
Serta permasalahan hukum HAM dan.
Dan lainnya yang banyak belum selesai.
Itu yang akan kita perbaiki ke depan.
Tetapi kalaupun kalau kawan Nasdem.
Kemudian ada komunikasi, itu memang hak. Ya, hak.
Demokrat juga berhak berarti?
Ya, tapi kami memang fokus, Mbak. Kami fokus.
Pada pendiskusian ini dan kami melihat.
Ini komunikasi sangat lancar.
Jadi kalaupun ada termasuk diskusi malam ini.
Selalu Mas Anies, ya Mas AHY.
PKS Demokrat ini muncul dalam.
Pendiskusian publik itu bagi kami.
Itu sebagian dari dinamika.
Berdemokrasi. Oke, saya nanti mau nanya sama Mas Adi.
Main mata mencari alternatif.
Ini apakah akibat deadlocknya penentuan cawapres?
Tapi jangan dijawab dulu, Mas Adi.
Kita harus jeda, jangan ke mana-mana, tetap bersama kami.
Terima kasih Anda masih bersama kami di Political Show.
Dan kita masuk ke segmen.
Teman-teman mahasiswa, tapi.
Mas Adi nanti dijawab dulu ya.
Itu soal tadi pertanyaan saya dijawabnya.
Nanti, bukan dijawab dulu.
Saya mau ke teman-teman mahasiswa dari Himpunan Mahasiswa Politik.
Sudah ada perwakilan, saya mau kasih kesempatan.
Ke Devri dulu, silahkan.
Ya, terima kasih Mbak Nana.
Atas waktu dan layarnya.
Jadi ibarat kata.
Untuk menemani Pak Anies ini sendiri. Kurang keras suaranya.
Menjadi ibaratnya dikatakan.
Diibaratkan menjadi sebuah PR besar.
Bagi koalisi ini.
Kalau misalkan kita bicara soal
Kalau misalkan awalnya komitmen kita hanya untuk
Komitmen dari koalisi Pak Anies ini.
Mengincar sebuah kemenangan gitu.
Kenapa kita sudah kenapa?
Koalisi yang.
Pencapresan dan penyalonan Pak Anies ini.
Sudah dibeli jalan atau ibaratnya.
Gambaran terang benderang gitu.
Soal hasil survei seperti yang tadi dijelaskan.
Oleh salah satu dosen saya, Pak Adi.
Soal bahwa ketika Pak Anies.
Dicalonkan oleh Pak AHY.
Tinggi ketimbang calon-calon lain.
Sehingga hal ini gitu menimbulkan.
Sebuah pertanyaan bahwa kalau misalkan.
Sudah dibeli jalan.
Yang terang benderang, tapi
Masih adanya, ibaratnya walaupun.
Masih jauh dari kata deklot.
Tapi ibarat kata masih alot gitu.
Berarti kan ada suatu hal yang dipertanyakan gitu.
Sehingga kalau misalkan kita
Bicara soal matematika gitu.
Kita pasti akan tertuju pada.
Sebuah peluang mana yang akan lebih besar gitu.
Atau peluang mana yang akan setidaknya bisa dicapai.
Terlebih dahulu gitu.
Sehingga yang menjadi pertanyaan kembali adalah,
Apakah ketika suatu
Apakah ketika hasil nanti pada akhirnya gitu.
Berdampingan dengan Pak Ahy ini, hasil ini.
Bakal diterima secara kafah.
Tapi ada unsur.
Embel-embel di belakangnya gitu.
Sehingga balik lagi gitu, kita bicara soal komitmen gitu.
Politik itu banyak.
Atau penuh dengan suatu ketidakpastian gitu.
Bisa saja gitu ada.
Sedikit dari saya, Mbak Nana.
Oke, jadi ada pertanyaan besar kenapa kemudian.
Tidak kunjung dideklarasikan dan.
Kalau memang nanti berpasangan pasti ada komitmen.
Di belakangnya, begitu ya, Defri.
Baik, terima kasih Mbak Nana atas kesempatannya.
Dengan adanya kealatan.
Dan juga deklarasi yang sempat dibatalkan.
Sebelumnya, ya, di mana termasuk dinamika.
Dari koalisi perubahan ini sendiri.
Maka dari itu di sini dapat kita perhatikan juga.
Elektabilitas koalisi dari perubahan ini sendiri.
Itu perlu diperhitungkan gitu dalam mengusung.
Capres dan cawapres ke depannya.
Karena pada dasarnya menurut saya.
Keharmonisan atau situasi titik temu dalam koalisi ini.
Dapat berpengaruh pasca pemilu sekalipun.
Dan maka dari itu,
Publik masih mempertanyakan apakah.
Dinamika yang ada saat ini di koalisi.
Akan terbawa pasca pemilu nantinya.
Maka dari itu elektabilitas koalisi ini perlu diperhitungkan.
Maka dari itu untuk
Pertanyaan saya di sini adalah bagaimana sih
Langkah yang tepat dalam.
Koalisi ini dalam menentukan sikap untuk dapat menjaga.
Elektabilitas koalisi ini agar dapat.
Benar-benar terrealisasikan dan menang.
Dalam mengusung capres dan cawapresnya.
Baik, terima kasih.
Mbak Nana atas kesempatan. Oke.
Terima kasih Fatur.
Saya langsung kasih kesempatan ke Gus Coy, silakan.
Menanggapi tadi? Apa yang
Ya itu yang tadi yang pertama.
Ada pertanyaan besar kalau misalnya.
Tidak kunjung dideklarasikan koalisinya Mas Anies itu.
Kalau misalnya nanti jadinya sama Anies.
AHY itu komitmennya apa di belakang?
Menunggu momentum. Saya kira.
Kawan-kawan dari PKS sama.
Nunggu momentum yang tepat.
Antara lain yang harus dihitung.
Yang kedua, setiap.
Koalisi tentu ada.
Ada komitmen bersama, ada kesepahaman.
Ada visi bersama.
Ada cita-cita yang sama.
Itu pasti. Nah, tadi ada yang
Menyebut membuat ada apa namanya.
Deklarasi yang dibatalkan.
Belum pernah ada. Jadi dulu itu.
Dari Partai Nasdem.
Bagaimana kalau deklarasinya itu.
Jadi itu hanya ide. Jadi.
Tidak ada.
Atau apa atau rencana untuk tanggal itu tidak ada.
Oke, jadi menunggu momentum ya. Momentum.
Karena waktu masih ada.
Waktu masih ada. Oke.
Silakan Mas Irwan menanggapi.
Itu bagus tadi Adinda Hidayat.
Mengarah pada satu pasangan.
Yang memungkinkan untuk.
Memenangkan pilpres dan kami temuin.
Itu ya ketemu di.
Akar rumput di masyarakat memang.
Sama halnya karena mereka.
Melihat apa namanya Mas Anies ini.
Sebagai tokoh perubahan yang.
Rejim saat ini dan mereka.
Juga memang melihat bahwa yang.
Paling tepat mendampingi itu adalah.
Juga yang tokoh.
Sejak awal.
Memperjuangkan perubahan dan.
Perbaikan. Maksudnya Mas AHY.
Ya, seperti itulah. Oke, jadi menurut
Demokrat yang paling tepat yang mendampingi adalah Mas AHY.
Itu kan tadi Dinda Hidayat itu kan.
Rasional, nah sisi rasionalnya terlihat itu.
Dan bukan hanya 1, 2,
Itu bisa terlihat dari bagaimana sekarang.
Melabuhkan pilihannya pada.
Demokrat. Tapi kalau bicara mengenai
Komitmen sebenarnya begini.
Ini kan bukan menang adalah tujuan.
Utama, tetapi di atas.
Daripada itu kesejahteraan rakyat ini.
Menjadi suatu tujuan.
mulia daripada kekuasaan.
Dengan koalisi tiga ini syukur-syukur.
Bisa terus melebar dan bertambah.
Ini kemudian nanti menghadirkan.
Tahun ke depan Indonesia yang.
Lebih maju, lebih sejahtera.
Daripada hari ini. Oke.
Mas Adi menjawab tadi pertanyaan saya.
Penjajakan alternatif yang dilakukan oleh.
Nasdem dan juga Demokrat melihatnya seperti apa?
Apakah ini koalisinya rapuh atau bagaimana?
Ya, saya kira kalau mengacu pada.
Pertanyaan mahasiswa pertama itu.
Hampir sama suasana kebatinan.
Dengan kita kita ya bahwa.
Poros perubahan ini adalah.
Satu satunya poros yang paling banyak dinantikan.
Bersama, karena kalau tidak ada poros perubahan.
Tidak ada Anies Baswedan maju.
Saya kira Pilpres 2024 tidak menarik.
Karena yang bertanding adalah all Jokowi's men.
Jadi orang kemudian tidak melihat ada.
Sesuatu yang menarik untuk diperbincangkan.
Nah, Anies terlepas Nasdem menolak disebut.
Sebagai antitesa adalah tokoh.
Oposisi yang selama ini memang dihadap hadapkan.
Kalau Anies bisa dapat tiket, bisa maju.
Ya saya kira menarik di 2024.
Yang kedua saya kira.
Tantangan poros perubahan ini bukan lagi pihak eksternal.
Dulu dikaitkan dengan.
Rasa rasanya Formula E sudah hilang.
Yang sekarang menjadi tantangan utama bagaimana Anies dan Nasdem.
Bisa meyakinkan Demokrat ya.
Kalau AHY bukan cawapres.
Apakah iman politik Demokrat?
Tetap ke Anies ataupun tidak. Kalaupun toh tidak.
Kira kira apa yang bisa jadi konsesi.
Sehingga Demokrat harus menjadi.
Bagian di dalamnya, termasuk pada PKS.
Nah, inilah yang kemudian.
Menurut saya, kenapa belakangan Nasdem.
Itu menyebutkan nama nama lain.
Di luar AHY, di luar Aher, di luar Demokrat.
Dan PKS karena ada kemungkinan.
Mungkin mereka sedang mencari siapakah.
Figur dan partai yang relatif.
Bisa diajak kerjasama bersama.
Minimal untuk mengamankan tiket pencapresan Anies.
Ini kan yang rumit kalau dengan.
Demokrat mentok harga matinya AHY.
Dengan PKS mentok harga matinya aher.
Gimana kalau dengan
Partai politik yang lain. Mungkin.
PKB, mungkin Golkar yang sampai.
Saat ini sedang oleng juga.
Jadi semuanya sedang oleng ya? Sedang oleng.
Betul bahwa kalau kedua partai.
Di luar apa namanya.
Demokrat dan PKS ini relatif bisa.
Dia ada kerjasama relatif mudah.
Dan Anies ini mencari pelabuhan yang lain.
Tapi itu tadi wajah anti.
Dari Anies itu tidak akan kelihatan.
Jadi sampai sekarang menurut Mas Adi.
Masih sulit bagi Nasdem dan juga Anies meyakinkan.
Demokrat untuk tidak.
Mencalonkan AHY begitu sebagai cawapres.
Orang melihat sekeras apa pun.
Pasti ada sesuatu yang tidak.
Selesai pembicaraan di dalam.
Tentu yang paling menarik adalah cawapres, bukan.
Yang lain tentang kesejahteraan, tentang.
Ekonomi. Udah menang dulu, baru bicara.
Tentang kesejahteraan dan ekonomi. Gimana?
Bicara tentang kesejahteraan, bicara tentang
Ekonomi, tentang pengangguran. Kalau pemilunya.
Kalah, tidak punya instrumen untuk.
Melakukan itu semua. Kan kira-kira begitu.
Oke, saya mau tanya ke Mas Irwan.
Demokrat masih mau nggak nih?
Berkoalisi dengan Nasdem meskipun nanti.
AHY bukan cawapresnya. Nah, ini kan.
Kebolak-balik nih Mbak Nana. Ingat.
Partai yang paling pertama.
Mengusung perubahan dan perbaikan itu.
Demokrat. Oke, jadi artinya.
Kalau kemudian Mas Anies membawa.
Visi perubahannya untuk
Kemudian merebut kekuasaan di sini.
Ya sudah jelas pilihannya.
Ini yang sekarang kita.
Saja kemudian kalau ada lambat-lambat karena.
Faktor determinan daripada.
Koalisi itu capres cawapres memang.
Bahwa seorang Anies.
Baswedan yang sudah diberi amanah.
Untuk memilih cawapresnya ini.
Pada saat kemudian mengambil keputusan itu.
Fair dan rasional.
Tapi Demokrat nggak akan baper ya?
Tidak akan meninggalkan Anies kalau keputusannya.
Berbeda dengan keinginannya Demokrat.
Partai Demokrat ini punya masa lalu yang
Membanggakan, Mbak Nana. Kami Itu dijawab aja.
Straight aja itu Ya artinya kami pernah.
Diusung oleh tiga partai dan kami pernah.
Berkoalisi dengan banyak partai.
Kami sangat paham hal itu. Jadi.
Tidak perlu meragukan Partai Demokrat.
Perubahan dan perbaikan harus ada.
Kekuasaan yang baru di republik ini.
Membawa masyarakat rakyat Indonesia.
Jadi tetap bersama dengan Mas Anies apa pun keputusannya.
Tentang cawapres ya.
Itu yang saya simpulkan dari pernyataan Anda kan.
Kan Mbak Nana boleh menyimpulkan. Yang
Oh, jadi tidak bisa disimpulkan begitu?
Ya pada prinsipnya.
Bagi Demokrat tadi sudah dijelaskan.
Kita kembali ke awal lagi.
Bahwa bagi kami itu ingin menang.
Sehingga perubahan dan perbaikannya ini.
Oke, tidak dijawab secara gamblang.
Gus Coy. Kalau Demokrat terus-terusan ngotot.
Apakah kemudian Nasdem.
Siap untuk membuat koalisi baru.
Dengan partai lain dan meninggalkan Demokrat?
Itu tadi jawabannya.
Tiga partai ini akan jalan.
Prinsip sudah sama.
Ada partai baru masuk, alhamdulillah.
Semua pimpinan partai itu dewasa.
Punya pengalaman panjang.
Nggak bisa maju sendiri sendiri.
Harus bersama maka.
Tentu saja nanti akan ada.
Dari mana saja.
Akan ada ujungnya kesepakatan.
Jadi jangan diragukan.
Jadi Nasdem meyakini bahwa.
Demokrat dan juga PKS.
Akan berada dalam satu perahu koalisi yang sama.
Oke, terakhir Bang Laude sebagai relawan.
Tidak masalah kalau misalnya nanti.
Baik Bang Effendi maupun.
Bang Irfan menyampaikan bahwa.
Ketiga partai ini.
Ya, mudah-mudahan ada tambahan kan gitu ya.
Jadi buat apa kita
Berandai-andai kan.
Tapi apa pun perahunya.
Gak masalah kan?
Apa pun perahu koalisinya relawan nggak?
Dari awal sudah menyatakan ya.
Apa pun makanannya, minumannya teh anis.
Apa pun postur koalisinya, siapa pun wakilnya.
Yang penting Anies presidennya.
Oke, sangat Samina Watona dengan partai-partai.
Tapi kita lihat nanti setelah menang seperti apa.
Dan setelah ini akan ada sentilan.
Ataupun suara kritis dari teman-teman Komika.
Mereka memotret persoalan politik hari ini.
Di koalisi perubahan Nasdem Demokrat.
Dan juga PKS siapa yang cocok mendampingi Anies Baswedan.
Menurut mereka? Kita akan jeda.
Terlebih dahulu kita akan saksikan penampilan dari teman-teman.
Komisi co. Jangan ke mana-mana, tetap bersama kami.
Hari ini, Bang. Temennya ketawa banget ngejek. Ya, temennya ketawa banget. Parah lu, parah. Nah gini, masih mending dia di background itu kamu kalau misalnya ada di
Warung-warung kecil mending pakai background juga. Dia happy banget. Happy banget teman. Tapi ini kita kedua kali kita bahas.
Tentang koalisi perubahan. Koalisi perubahan, Bang. Dan ternyata emang komisi ini visioner. Kenapa gitu? Karena pada
Waktu itu kita bilang bahwa koalisi perubahan, waktu itu temanya adalah koalisi perubahan bubar.
Jalan. Betul. Kapan jalannya? Betul. Kok udah bubar? Oh, itu kita waktu itu kita pernah ngomong kayak gitu. Waktu itu kita ngomong gitu. Iya. Benar. Ternyata bener.
Jalan, bener jalan. Bubarnya. Enggak. Tapi ya kalau misalnya kita ngomongin deadlock, Bang. Ini kan temanya adalah deadlock. Deadlock.
Cawapres untuk Pak Anies. Oke, silakan. Jadi kalau kabarnya di sosial media Bapak-bapak itu katanya lagi pada rebutan. Yes.
Yang satu pengen majuin ini, yang satu pengen majuin ini, semua tempat lagi panas katanya. Tapi maksudku.
Tuh, wah, sayang gitu kalau kita baru berkoalisi, baru berteman, tiba-tiba udah panas. Takutnya.
Udah rebutan, udah panas, yang menang Ganjar. Takutnya kita fokusnya kealihkan gitu loh.
Kali kan gitu loh. Dulu nih Bapak. Iya, di satu koalisi perubahan fokusnya memperebutkan cawapres. Pak Ganjar.
Kita nggak tahu. Lagian kan maksudnya begini ya Do ya. Dua koalisi ini ya namanya kan koalisi.
Perubahan gitu loh. Kenapa yang harus yang direbut itu hati masyarakat, bukan malah kursi.
Benar, kan kursi cawapres. Iya Betul. Lagian ya kalau misalnya
Kita bahas masalah cawapres ini juga Bapak. Semuanya itu pada mikir gitu. Kriteria yang bagus untuk
Cawapresnya Pak Anies. Iya, betul. Nah, kita dari komisi sudah meriset, Bapak-bapak. Iya. Cara mencari
Pasangan yang tepat. Karena kan mencari pasangan cawapres itu kayak mencari pasangan hidup. Betul.
Betul. Ya kan? Dan belajar di 2019 kita menemukan tiga cara menemukan pasangan. Ini mungkin bermanfaat. Yang pertama.
Adalah pastikan kalian dan pasangan kalian rentan umurnya tidak terlalu jauh. Oh iya. Ya, belajar dari 2019. Itu kalau bisa jangan terlalu.
Jauh. Iya betul. Kenapa gitu, Bang? Takutnya kalau ke mana pergi ke mana-mana langsung ditegur. Ih keren banget.
Ke mana-mana bawa orang tua. Nah, iya kan. Cawapresnya. Iya, maksudnya pasangan hidup gitu loh, ya kan. Benar, Iya. Nyindir siapa? Hah? Nyindir. Nyindir siapa? Pasangan.
Hidup, pasangan hidup. Oke, bukan nyindir wapres. Mungkin bisa dipakai. Aku sama pasangan kok beda 10 tahun loh, Mbak. Iya. Aku dipikir bapaknya loh ke mana-mana. Enggak, kalau dia mah memang.
Pergi sama siapa pun juga kita ngira dia bapak-bapak. Yang kedua, Bang Yan. Yang kedua, pastikan selera fashionnya sama. Betul. Takutnya yang
Satu suka kemeja, yang satu suka sarung. Nyindir. Kalau kita suka kemeja, kita cowok, kita nyari yang suka pakai.
Dress. Iya, masa cewek pakai sarung ya kan nggak mungkin. Awas undang-undang ITE. Nggak nyebut nama. Nggak nyebut. Dan masih 3
Tahun lagi. Pasangan hidup. Ngomong Masih 3 tahun lagi. Kita mah tes uji nyali aja, Pak. Tapi karena Bapak sudah
Usah ketiga-tiga, udah dua aja cukup. Kasih Bang ya. Udah ditegur loh, udah ditegur. Yang kita cari yang ketiga, Bang. Yang ketiga. Udah ditegur. Masih 3 tahun lagi berlaku. Masih 3 tahun lagi berlaku. Rizky Rizal hukum.
Hukumannya 8 tahun. Nggak itu juga, nggak itu juga ya, nggak itu juga. Lebih bahaya itu, lebih bahaya itu daripada Udah Pak, gitu. Iya, benar. Yang ketiga, yang ketiga. Yang ketiga. Pastikan.
Sebelum memilih pasangan, kitanya nggak boleh.
HP. Jangan sampai circle terdekat kita taunya kita PDKT sama si A. Eh, pas di hari pernikahan kita
Nikahnya sama si B. Kan kasihan si A udah nunggu pakai siapin baju nggak dijemput. Oh, Nyindir. Iya. Udah foto. Enggak. Kalau nikah.
Kalau nikah mantannya Aldo digituin, Mbak. Iya. Sampai sekarang masih di kafe mantannya Aldo.
Masih nunggu dijemput. Masih nunggu dijemput. Itu tadi dress yang udah putih udah mulai menguning. Tapi lagian ini ya bapak-bapak yang ada di partai yang satu.
Koalisi ini kita cuma mau saran aja sebenarnya, Pak. Boleh. Kalau bisa tuh nggak usah terlalu rebutan lah, apalagi untuk
Posisi cawapres ini. Karena kalau kita belajar lagi dari pengalaman, kayaknya cawapres itu, kayaknya.
Wapres itu tuh nggak terlalu kelihatan. Di periode kedua. Iya, WFH juga, WFH, Kelihatan kok. Kalau periode satu kinerjanya kelihatan kok. Iya. Tapi kita punya pesan moral.
Silakan, Dok. Mungkin ya untuk bapak-bapak intinya.
Aja. Ini kan namanya adalah koalisi perubahan. Kalau memang ingin membuat perubahan untuk
Indonesia harus kita pastikan yang jangan ego yang diutamakan. Tapi yang diutamakan adalah suara dari
Para rakyat. Saya Gian, terima kasih. Saya Aldo, terima Oke, terima kasih. Jadi tiga kriteria itu, tiga kriteria.
Itu yang harus dipegang oleh koalisi perubahan Nasdem, Demokrat, dan juga PKS. Pasangan hidup, Tolong digarisbawahin Tiga kriteria pasangan hidup.
Jangan mengulang kesalahan di 2019 dalam mencari pasangan hidup. Pasangan hidup. Oke.
Itu tadi sentilan-sentilan dari Gian dan juga Aldo dari komisi.co mungkin bisa menjadi bahan refleksi.
Bagi partai-partai politik yang akan menentukan arah koalisi pada pemilu 2024 mendatang. Dan penampilan.
Gian dan juga Aldo dari Komisi co sekaligus menutup dialog kita pada malam hari ini. Terima
Kasih sekali Ketua Relawan Anies Baswedan, Laude Bashir, Ketua DPP Nasdem, ada Gus Coy, Effendi.
Koiri dan juga jubir Partai Demokrat Bang Irwan Veko, Direktur Eksekutif Parameter Politik Mas Adi Praitno. Terima
Sekali Bapak-bapak sudah hadir pada malam hari ini dan kita akan ketemu nanti pada Senin pekan depan.
Jam 20.30 waktu Indonesia Barat. Saya Rifana Pratiwi pamit, selamat malam dan sampai jumpa. Selamat malam. Terima kasih.